Tuh kayak Maya sama Indra tuh bagus tuh ya.
Pakai sendal, pakai sendal tuh. Gantian, gantian, boleh, boleh gantian, boleh gantian ya. Siapa yang mau ambil air?
Siapa yang mau pegang boleh gantian.
Oleh gantian. Ayo cepat, cepat, cepat, cepat. Ayo, ayo, ayo cepat, cepat, cepat.
Aku bisa bermain. Kurang tepat.
Kurang tepat, kurang tepat, kurang tepat, kurang tepat.
Aku senang belajar dan.
Aku senang bisa belajar dan bermain di pesantren Kunanta.
Banyak yang hal aku tidak tahu, jadi tahu.
Itu apik tenan.
Oke, baik, kita simpen jawabannya ya.
Kita simpen ya.
Pak Ustadz. Aduh, aduh, aduh, aduh. Ya udah, di
Coba diinget-inget dulu, inget-inget dulu, inget dulu. Ayo, ayo, ini masa kamu
Lupa lupa terus.
Gampang obatnya lupa. Lukman.
Goreng nggak? Mau, Maunya.
Ingat dulu. Ingat nih, bentar lagi.
Saya tahu.
Lukman masih lupa. Kamu ini timnya.
Saya senang belajar di pesantren Kunanta karena banyak hal yang saya tidak ketahui. Banyak.
Baik, jawaban yang paling benar adalah jawaban dari.
Sudah memenangkan dua kali permainan ya. Mungkin barangkali Ustadz Ridwan ada yang mau disampaikan.
Untuk para santri-santri. Ya. Baik, terima kasih anak-anak, tolong dengarkan. Apa tujuannya?
Lomba dari pesan berantai ini? Ada yang tahu?
Jadi tujuan dari lomba pesan berantai ini adalah untuk
Menyampaikan pesan dari teman yang satu ke teman yang lain.
Nah, tujuannya adalah agar kita tepat sasaran dalam menyampaikan amanah.
Nah, ini seperti zaman Rasulullah Shallallahu.
Alaihi Wasallam di mana.
jadi rasulullah ieda menyampaikan pesan ataupun amanah
ke para santri santri atau pemasar wll
Wasallam itu.
Pesan ataupun.
Sahabat, lalu dari para sahabat menyampaikan lagi ke murid-muridnya para sahabat atau yang disebut.
Tabiin. Ya. Nah, dari tabiin itu para tabiin mempunyai murid-murid lagi. Nah, yang disebut tabiun. Nah, dari
Tabiun disampaikan kembali ke seluruh umat Islam ya. Nah, sampai akhirnya sampai di pengumpul para
Hadis. Siapa? Termasuk ada Imam Bukhari atau Imam Muslim ya. Sampai di sini fahim tom?
Terima kasih. Betul apa yang dikatakan oleh Ustadz Ridwan ya. Selain menjadi penyambung amanah juga.
Tujuan dari permainan pesan berantai ini adalah untuk melatih daya ingat kalian sehingga pesan.
Yang disampaikan itu pas dan juga jelas, nggak ditambah-tambahin, nggak dikurang.
Kurangin. Tapi kalian sudah berusaha dengan maksimal. Sekali lagi berikan tepuk tangan untuk
Para santri-santri kita. Baik, yuk semuanya tahan dulu ya, tahan dulu, tahan dulu, tahan dulu. Ini game pipa ini.
Ada pipanya bolong-bolong ya, harus kalian tutup. Kemudian teman yang lain mengambil air di ember.
Sebelah sana, isi sampai penuh. Kalian bertujuan untuk melatih kekompakan di sini, menutupi lubang-lubang.
Yang ada di sini, bagaimana caranya supaya airnya tetap bisa terisi.
Sampai situ Pak Imtum? Kalau begitu silahkan dimulai.
Itu pohon pinang dikasih oli biar licin, di atasnya banyak barang, itu hadiahnya. Saya nggak ngerti.
Percuma lo ngomong sama babusa juga percuma, nggak ngerti. Dia itu pahamnya kalau dipraktekin. Ya.
Emang susah punya saudara bule mah. Saudara? Iya, Pak De, sebetulnya dia saudara saya. Kok beda?
Kalau saya mah udah ke mana-mana, ini mah dia mandi baik, diem baik di rumah nggak mana-mana nih mah. Oh, pantes putih. Iya. Bukannya begitu.
Iya, saudara mas saudara. Cuman waktu itu kan kalau menurut istilah dokter tuh anak bayi harus sehatnya.
Dijemur kalau tiap pagi Serege dijemur nih dari jam 7 sampai jam 9 pagi. Kalau lu mah, Bang.
Kagak diangkat-angkat sama orang tuanya. Jadi sampai angus. Emang saya ikan tembang. Ah, jadi begitu. Paham nggak? Enggak. Tuh, kan mesti.
Kayak Maya sama Indra tuh bagus tuh ya.
Siapa yang mau pegang boleh gantian. Boleh gantian.
Cepat, cepat, cepat, cepat. Ayo, ayo, ayo, cepat, cepat.
Ini namanya bukan panjat pinang, itu namanya panjat pohon. Ya, ini umpama misal ya. Misalnya ini.
Mah, ini panjat pinang. Pinang gimana bentuknya? Nih ya. Ini pinang pohonnya tinggi. Ya kan? Kita bekap, kita
Begitu. Praktekin. Praktekin.
Tiga, dua, satu, selesai. Udah. Gayungnya ditaruh. Baik ya, dilihat dari jumlah pipa terbanyak akhirnya tim pemenang adalah tim Trio Bemo. Akhirnya menang juga Trio Bemo ya. Ya, gimana gimana? Pertandingannya seru nggak? Seru nggak pertandingan hari ini? Seru nggak?
Nggak seru. Nggak seru? Gimana nggak serunya? Soalnya Pasur Kitty, Positi.
Ustazah Nurul, Mister Sergei, Ustaz Ridwan, Padu, Ustaz Musa nggak ikutan lomba.
Juga bagian dari kita orang, Ustaz.
Iya, bagaimana Ustazah Nurul, Ustaz Musa, apakah sudah siap?
Saya sih selalu siap kalau sama Ustazah Nuyuy.
Sekarang aja saya siap kalau KUA nya buka.
Ustadz, kok jadi KUA?
Ini kita lagi ngomongin udah siap belum buat acara muhasabah.
Soalnya kan yang membawakan acaranya itu Ustadz Musa sama Ustazah Nurul.
Iya, maksud saya KUA itu kantin Udin Asoy itu yang baru buka di depan itu.
Ya, saya mau ajak makan.
Ya udah, kalau begitu sekarang kita bangunin anak-anak ya.